Anda kembali di Redaksi Siang, revitalisasi trotoar kembali dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Setelah trotoar kawasan Sudirman Thamrin, kini trotoar kawasan Kemang Kasablanka.
Dan juga beberapa kawasan di Jakarta Pusat akan segera direvitalisasi.
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takun.
Menyedot anggaran sebesar 175 miliar rupiah.
Pemprov DKI Jakarta akan menyulap trotoar Jakarta Selatan dan Jakarta Pusat.
Menjadi ramah bagi pejalan kaki.
Untuk wilayah Jakarta Selatan, kawasan Kemang dan Jalan Profesor Dr. Satrio Kasablanka.
Menjadi titik prioritas revitalisasi sepanjang 7,5 km.
Sedangkan wilayah Jakarta Pusat meliputi kawasan Cikini, Pegangsaan, Tugu Proklamasi,
Senen, dan Keramat Salemba sepanjang 6,5 km.
Dengan dana 175 miliar rupiah, fasilitas yang akan dibangun
Nantinya akan menyerupai trotoar di kawasan Sudirman Tamrin.
Beberapa pejalan kaki setuju dengan hal tersebut.
Kalau sampai ratusan miliar tuh ya itu cukup banyak ya. Kayak.
Ini kan cuma trotoar aja gitu.
Tapi ya kalau misalnya emang jadinya bagus, nyaman buat pejalan kaki gitu, nggak apa-apa.
Setuju aja sih, yang penting hasilnya ada aja.
Kalau trotoarnya gede dan bagus, itu nggak apa-apa sih.
Ya, asal jangan korupsi juga.
Revitalisasi trotoar harus dapat membuat masyarakat memilih jalan kaki sebagai pilihan.
Integrasi dengan utilitas seperti kabel galian, lampu penerangan, dan halte transportasi sangat diperlukan.
Agar nantinya trotoar yang sudah jadi tidak bongkar pasang.
Kita mendukung program pembangunan trotoar yang akan dikembangkan di Kemang.
Tetapi menurut saya ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan.
Yang pertama ya, terkait dengan pengembangan kawasan Kemang ini.
Kita harus mulai mengembangkan yang disebut namanya kalau sekarang ini sedang tren.
Nah, sekarang kita sudah bisa mengembangkan yang juga sedang dikembangkan di luar negeri.
Yaitu namanya TOC, Transit Oriented Communities.
Menanggapi hal tersebut, Kepala Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta Hari Nugroho mengatakan,
Koordinasi dengan dinas dan pihak terkait agar trotoar tidak bongkar pasang.
Saya selaku kepala dinas ya, itu mengkoordinir seluruh SKPD.
Baik kaitan dengan utilitas, tentunya dengan para pemain utilitas.
Kemudian dengan Dinas PE kaitannya dengan lampu PJU.
Kita sudah koordinir, jadi begitu nanti kita tata, itu seluruh utilitas yang di atas itu akan kita turunkan.
Jadi melalui ducting maupun manhole yang sudah kita siapkan gitu.
Jadi artinya setelah dibangun, ya nggak ada lagi bongkar pasang.
Dengan anggaran sebesar itu, diharapkan trotoar nantinya bisa memberikan manfaat yang maksimal untuk pejalan kaki.
Pejalan kaki bisa menikmati fasilitas trotoar yang sudah terintegrasi dengan berbagai fasilitas umum lainnya seperti halte dan guiding block bagi disabilitas.
Aditya Aksani, Evan Askam, Jakarta.